Ya, nama Tim Mawar, kelompok penculik aktivis pada peristiwa Mei.
98 mencuat dan diisukan sebagai dalang kerusuhan aksi 21 dan 22 Mei 2000.
Nah, sementara itu mantan anggota tim Mawar, Fauka Nur Farid.
Angkat suara terkait keterlibatannya dalam aksi demonstrasi.
Di sekitar Bawaslu pada 21-22 Mei kemarin.
Nama Tim Mawar, kelompok penculik aktivis pada peristiwa Mei 98 mencuat.
Dan diisukan sebagai dalang kerusuhan aksi 21 dan 22 Mei 2019 lalu.
Mabes Polri pun masih mendalami dan melakukan investigasi.
Atas kabar yang beredar tersebut.
Disampaikan Kepala Bagian Penerangan Umum Divisi Humas Mabes Polri,
Kombes Asep Adi Saputra, Mabes Polri masih mendalami.
Adanya isu keterlibatan.
Mereka disebut menjadi dalang kerusuhan aksi 21-22 Mei lalu.
Yang terjadi di seputaran gedung Bawaslu dan gedung KPU.
Menurut Asep, untuk investigasi isu tersebut,
Penyidik menggunakan metode khusus.
Guna mengetahui isu keterlibatan tim Mawar.
Nama Tim Mawar mencuat di salah satu media.
Tim Mawar diketahui sebagai kelompok yang melakukan penculikan.
terhadap aktivis pada saat aksi mei seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
1998. Terkait dengan apa yang sudah disampaikan salah satu media ya.
Sehubungan dengan adanya keterlibatan salah satu tim begitu istilahnya.
Itu sedang dilakukan pendalaman.
Sementara itu, terkait dugaan keterlibatannya dalam aksi demonstrasi.
Di sekitar Bawaslu pada 21-22 Mei lalu.
Mantan anggota tim Mawar, Fauka Nur Farid,
Membantah bahwa dirinya terlibat.
Serta merencanakan aksi demonstrasi tersebut.
Ditemui di kawasan Jakarta Timur.
Fauka mengatakan bahwa ia tidak berada di Sarinah.
Ataupun di depan Bawaslu saat kerusuhan.
Ataupun saat aksi demonstrasi.
Berlangsung. Jadi gini, saya dengar bahwa saya di situ.
Apalagi di majalah Tempo saya diisukan.
Apa namanya, sebagai dalang dan ikut dalam kerusuhan itu.
Itu semuanya nggak benar.
Jadi saya minta masyarakat lebih.
Apa namanya, lebih cerdas lagi.
Lebih pandai lagi.
Dan saya tekankan di sini bahwa saya tidak terlibat.

saya tidak pernah terlibat dengan masyarakat

Tentang pengerahan massa.
Dan saya tidak pernah memerintahkan anak buah saya.
Untuk datang dalam kegiatan di Bawaslu.
Kalau terus kemudian ada anggota saya yang mengaku.
Itu kan hak rakyat.
Sementara terkait kedatangan dirinya ke kantor BPN.
Di Kertanegara, Jakarta Selatan.
Hal tersebut merupakan silaturahmi yang kerap dilakukannya.
Cnn Indonesia.